Terima kasih udah diantar.
Mau masuk dulu ketemu dengan Ibu Panti.
Oh, silakan diangkat.
Gak usah, gak penting kok.
Tapi saya nggak berhasil ngejar.
Kamu pasti terpukul banget ya.
Jadi kamu harus sabar.
Aku yakin pasti ada cara lain.

Ya Kak, kata dokter.
Kamu itu jangan melakukan aktivitas yang berat berat dulu.
Pokoknya kamu harus istirahat ya.
Mama mau jemput Aura dulu.
Supaya dia nggak nyusahin orang lain di sana.
Aura itu gak nyusahin orang lain kok, Ma.
Mama aja yang lihatnya beda.
Beda gimana sih?
Coba kalau dia nyusahin orang lain.
Mama juga yang repot.
Harus ngurusin kamu.
Harus ngurusin dia.
Mama pergi dulu ya.
Raka.
Jangan hubungi perempuan itu.
Mama pergi dulu.
Kamu mau pulang ke panti?
Mau lanjut cari anak saya dulu.
Kamu tuh udah kecapean gitu loh.
Masih kuat kok.
Aku bantu ya cari ya.
Makasih nggak mau ngerepotin orang terus.
Bapak masih di rumah sakit?
Hasil CT scan-nya?
saya harus jawab yang terakhir
Mana dulu nih?
Kamu tenang aja ya, Nay.
Saya baik-baik aja kok.
Nanya sama siapa?
Muka kamu pucat banget loh.
Mendingan kamu pulang sekarang, biar aku antar.
Kamu gimana sih, masih aja nolak.
Kalau kamu pingsan di jalan gimana?
Udahlah, Nay, biar aku antar.
Sebentar, sebentar, Mas. Iya.
Pak Raka, saya pulang dulu ya, Pak.
Bapak juga istirahat ya, biar Pak Raka cepat pulih.
Saya tutup teleponnya berarti ya, Pak.
Ya udah, assalamualaikum.
Duh, kenapa aku nggak langsung tanya aja sih?
Apa susahnya sih nanya?
Billy ke mana sih?
Dari tadi nggak bisa dihubungin.
Kamu nih bikin kaget aja.
Mau saya di mana aja itu urusan saya.
Bukan masalah gitu, Nyonya.
Masalahnya kan tadi Pak Vero kan pesan sama kita suruh jagain Tasya.
Aduh, udah deh, kamu tuh diem aja ya.
Daripada kamu ngurusin saya, lebih baik kamu urusin tuh Tasya.
Terima kasih udah diantar.
Ya, mau masuk dulu ketemu dengan Ibu Panti.
Oh, silakan diangkat.
Nggak usah, nggak penting kok.
Mau ketemu sama ibu panti?
Oh, nggak usah, ntar aku ganggu kamu istirahat lagi.
Nah ya, aku langsung pulang.
Ibu kenal sama dia?
Baik ya, Bu, orangnya.
Saya itu ditolongin sama dia waktu kemarin.
Waktu hampir dirampok sama preman.
Terus ditolongin juga, dibantuin cari anak saya.
Ibu ternyata kenal.
Billy itu adiknya ibu.
Adiknya ibu.
Kenapa dia nggak cerita sama saya ya, Bu?
Padahal dia udah pernah nganterin saya ke sini.
Mbak, lebih baik Mbak Naya hati-hati sama Billy.
Ibu nggak mau kalau Mbak Naya jadi korban dia berikutnya.
Memangnya kenapa, Bu?
Kalau cerita tentang Billy, ibu nggak tahu bahasnya dari mana.
Tapi yang pasti Mbak harus hati-hati.
Yaudah, Mbak masuk dulu biar Mbak istirahat.
Billy, kamu tuh dari mana aja sih?
Aku teleponin dari tadi susah banget.
Baru ada kesempatan buat angkat telepon.
Eh, mana uang yang kamu janjiin?
Masih aja loh kamu nanyain soal uang.
Eh, kamu sadar gak?
Kamu itu udah gagal nyulik Tasya.
Dan sekarang aku yang kena sialnya.
Aku yang harus jagain Tasya di rumah sakit.
Aku tadi udah sempet ya nyulik tuh anak.
Walaupun tuh anak sempat kabur, harusnya dengan gampang aku tangkap lagi.
Tapi gara-gara kamu ketahuan suami kamu.
Aku nggak bisa tangkep anak itu lagi.
Loh, kenapa jadi aku yang disalahin ya?
Emang dasar perempuan nih nggak mau disalahin.
Eh, Billy, kamu denger ya.
utama punya saya itu gue udah liat
eh saya tuh udah berani
tuhan menjaga oh rencana
alo hasilnya tak ada
aku sekarang kurang tahu lu